Pada suatu hari, hiduplah seorang kesatria yang kuat dan gagah perkasa.
Ia punya cita-cita yang mulia, yaitu ingin menyatukan Nusantara.
Namun, senjata pusaka andalannya patah saat ia bertempur.
Sang kesatria sadar dia butuh sebuah senjata pamungkas yang dahsyat yang bisa membantu melancarkan mimpi besarnya.
Perkenalkan, saya Satria Amanda.
Satria Amandana, ada keperluan apa menemui saya?
Saya mendengar Ki Sentral adalah pembuat keris terbaik di seantero Nusantara.
Maka dari itu saya ingin dibuatkan keris yang sakti mandraguna.
Apa maksud dan tujuanmu meminta saya untuk membuatkan keris?
Saya memiliki cita-cita untuk menggunakan keris tersebut demi menyatukan Nusantara.
Baiklah, saya mengerti maksud dan tujuanmu.
kisah kisah kisah kisah kisah kisah kisah
kisah kisah kisah kisah kisah kisah kisah
Akhirnya, sampailah hari di mana senjata ini diberikan kepada kesatria Amandana.
Dan perjalanan Kesatria Amandana pun dimulai.